Masyarakat sempat dihebohkan dengan beredarnya jasa pembuatan surat keterangan sehat bebas COVID-19.
Yang dikeluarkan oleh salah satu rumah sakit swasta di kawasan Tangerang.
Harga yang tertera di lapak penjualan ini hanya berkisar Rp70.000.
Lapak jualan di salah satu toko online ini bahkan telah dilihat hingga belasan ribu akun pembeli.
Hal ini langsung direspon pihak manajemen Rumah Sakit Mitra Keluarga Gading Serpong, Kabupaten Tangerang.
Meski dalam surat yang dijual itu tertera kop surat atas Rumah Sakit Mitra Keluarga.
Manajemen memastikan jika surat itu tidak benar alias hoax.
Pihak manajemen dengan tegas membantah surat itu dan menekankan tidak pernah mengeluarkan surat keterangan seperti yang beredar.
Himbauannya adalah untuk pembuatan surat keterangan COVID diharapkan langsung datang ke rumah sakit karena hal ini sangat serius.
Setelah ramai dan menjadi perbincangan di media sosial,
Jajaran kepolisian telah berhasil menangkap pelaku jual beli surat keterangan sehat bebas COVID-19.
Wakapolri Komjen Polisi Gatot Edi Pramono mengatakan,
Kasus ini terjadi di Bali dan pelakunya sudah ditangani oleh Polda Bali.
Ada yang beredar terkait dengan jual beli online gitu ya.
Kemarin saya sudah sampaikan kepada Pak Kabareskrim.
Dan kemarin terjadinya itu di Bali, Kapolda Bali.
Dan sudah ditangani oleh Pak Kapolda Bali dan pelakunya sudah ditangkap.
Dan kita, Pak Kabareskrim sudah menyampaikan kepada jajarannya untuk mengantisipasi ini. Ya.
Dan tidak akan terjadi ke depan.
Namun demikian, Gatot tidak merinci detail peran dan modus tersangka.
Serta penangkapan yang sudah dilakukan oleh Polda Bali tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.